Perempuan soleha itu sangat tinggi dan istimewa kedudukannya.
Ketika menjadi anak, dia dapat membuka pintu surga bagi ayahnya.
Dan ketika menjadi istri, dia bisa menyempurnakan agama suaminya.
Dan ketika menjadi ibu, surga ada di bawah telapak kakinya.
Gelar di halaman, terus siram pakai air sabun.
Sikat-sikat sampai bersih.
Enak-enak lu.
Gua kan kena sanksi.
Lu? Gua pakai kena kosek-kosek nih.
Ane bukannya memerintah atau lagu-laguan kayak mandor.
Ana cuma membantu mengarahkan tugas antum.
Bagian antum yang makan nangkanya, aneh yang kena getahnya.
Ingat, jangan sampai berkerak tuh.
Kerak bikin bau.
Antum mau tahu aja.
Tapi asik juga kita Masya nih.
Tek banget gue di mari.
Jadi pengen buru-buru kabur.
Lagi pula gue udah kangen banget sama temen-temen klub motor gue.
Aneh orangnya Tom ya.
Lain hari juga nih.
Lu kangen sama si April?
Poy, kalau yang itu mah gue udah biasa.
Di rumah aja nih, gua jarang banget.
Hampir nggak pernah gue ketemu bokap nyokap gue.
Nama pacar kamu itu sama ya sama perempuan yang ada di sini di pesantren?
Gue juga bingung.
Tapi tadi lu nanya kenapa gua kangen sama teman-teman klub motor gua.
Karena April juga itu anak klub motor, Po.
Nah kan sembari gue bisa tahu kabarnya dia itu gimana.
Udah kangen banget gue pengen ketemu.
Lu jadi nggak pada mau kabur?
Kita bareng aja, ya.
Kebetulan gue juga kangen nih sama anak gue di.
Ya sebenarnya saya juga nggak betah di pesantren ini teh.
Paksa kerja ini, kerja itu.
Saya mah gak ikhlas dipaksa-paksa kayak gitu teh.
Tapi kalau bukan karena Patin, mas saya udah kabur dari dulu.
Apalagi Patin sudah balas surat saya.
Kan itu tulisan surat pakai bahasa Arab.
Lu sendiri kagak bisa bahasa Arab.
Oke, menang banyak.
Tapi kalau isinya.
Fatin gak hilang.
Iya juga sih.
Soal waktu itu saya juga pernah ngeliat Ustadz Jenal ngasih surat ke Fatin.
Udah gitu Fatin nerimanya kayaknya senang banget gitu.
Gue bukan sok bijak sih, cuy.
Medan perang lo nih berat, cuy.
Musuh lu nih pakai senapan modern, cuy.
Masih mau nyuruh ke baju itu?
Kalau iya, mendingan lo pergi deh.
Soalnya gue gak bakalan mau.
Umi ingin bertemu sama kamu.
Dasar anak Umi.
Hai orang-orang yang beriman.
Jauhilah kebanyakan berprasangka.
Tindakan berprasangka adalah dosa.
Dan janganlah kamu.
Mencari kesalahan-kesalahan orang lain.
Surat Al-Hujurat ayat 12.
Sangat berharap kamu datang ke madrasah.
Kok pada santai nih antum?
Emang kerjanya udah kelar?
Masih lembab dikit nih.
Ane nilai kerja.
Kerja antum subhanallah bagus. Ane mandi dulu ya. Yang kerja siapa, yang mandi siapa lo? Dasar males lu. Ane senior, ane.
Mesti mencontohkan menjaga kebersihan dengan baik. Lagian ane mau bantuin udah kelar. Nah, biarin aja dia pergi, biar dia pergi. Hatinya kotor. Iya. Sakit kuping gue kalau nggak.
Masa gue batalin puasa?
Ntar pahala ibadah gue semuanya.
Kesempatan ibadah gua tuh semakin hari.
Main gua ibadah sama.
Allah supaya Allah.
Ampuni dosa-dosa hamba ya Allah.
Kuatkanlah puasa Senin Kemis hamba ya Allah.
Lancarkanlah niat hamba ya Allah.
Ya Allah, jauhkanlah hamba dari godaan setan yang terkutuk.
Ya Allah. Lu pikir kita setan?
Biasanya setan demen yang
Jalan aja.
Sisain buat buka.
Perempuan soleha itu sangat tinggi dan istimewa kedudukannya.
Ketika menjadi anak, dia dapat membuka pintu surga bagi ayahnya.
Dan ketika menjadi istri, dia bisa menyempurnakan agama suaminya.
Dan ketika menjadi ibu, surga ada di bawah telapak kakinya.
Karena itu, perempuan perlulah soleh.
Mama.
Mampu menjaga lisan dan perbuatannya.
Serta bisa menutup auratnya.
Seperti dalam firman Allah surat An-Nur ayat 31.
Yang terjemahannya Bismillahirrahmanirrahim.
Dan katakanlah kepada perempuan yang beriman.
Agar mereka menjaga pandangannya.
Dan memelihara kemaluannya.
Dan janganlah menampakkan perhiasannya.
Kecuali yang biasa terlihat.
Dan hendaklah mereka menutupkan kain kerudung ke dadanya.
Dan janganlah menampakkan perhiasannya.
Kecuali kepada suami mereka.
Saya mau izin ke belakang.
Sama dong, gue juga lapar.
Baru masuk sini udah suruh puasa Senin Kamis.
Eh, kamu kan perempuan.
Kalau kamu ikut nanti kita kena sanksi lagi ya.
Tambeng resek lu ya.
Udah, udah, ya.
Daripada stres dia di mari, ya.
Pak Teteh, teh manis dong, Pak Teteh.
Kalau gua nasi aja, Mbak.
Pakai bebek goreng.
Sama bebek goreng juga.
Sebentar ya, Mas.
Jadi besok jam 12.
Iya, siap, Bu.
Gue boleh pinjem handphonenya nggak?
Pulsanya ntar gue ganti.